Ngapain?
Inilah video yang memperlihatkan adu mulut sejumlah debt collector yang hendak mengambil mobil pribadi milik selebgram bernama Clara Cynthia.
Bahkan dalam video juga terekam salah satu debt collector membentak seorang polisi yang sempat memberi saran untuk menyelesaikan permasalahan di kantor polisi.
Ada urusan. Sini Pak, Pak panggil saya.
Tak terima dengan perampasan yang dialaminya itu, Clara Cynthia pun melaporkannya ke Mapolda Metro Jaya pada Senin malam.
Menurut Clara Cynthia, perampasan berawal saat sopir keluarganya dihampiri oleh puluhan debt collector dan merampas kunci mobil secara paksa di salah satu apartemen di wilayah Jakarta Selatan beberapa waktu lalu.
Sebelumnya saya udah pertegas di situ bahwa mobilnya boleh diambil aja.
Kalau memang ternyata itu adalah memang barang yang memang digadaikan oleh pihak-pihak ya di belakang saya nggak bisa sebutkan.
Diambil, tapi tolong saya mau cek dulu 1 jam.
Tapi mereka nggak mau menunggu.
Miliaran rupiah.
Usai digugat seorang pengusaha ke Pengadilan Jakarta Selatan pada 28 Januari.
Atas dugaan penipuan yang merugikan hingga 1,8 miliar rupiah.
Selebgram John LBF atau Henry Kurnia Adi Sutikno akhirnya memberikan klarifikasi.
Pada Minggu melalui pengacara Sunan Kalijaga, pihaknya menyebut jika John LBF bukan seorang penipu.
Melainkan penyedia jasa yang profesional.
Menurut Sunan, John mengalihkan pekerjaan jasa kepada pihak ketiga.
Ia juga telah melakukan serah terima yang sah berdasarkan perjanjian lisensi merek.
Yang di mana isinya dari, kalau saya baca dari semua poin.
Ada 1 sampai 6 ini adalah tidak bersesuaian dengan fakta.
Atau bisa dikatakan press release, dan dia berbicara di media itu tidak sesuai dengan faktanya.
Sebelumnya John LBF viral di media sosial karena tudingan pemutusan hubungan kerja karyawannya.
Yang diduga asal-asalan tanpa prosedur.
Hal tersebut langsung dibantah.
Menurutnya, semua karyawan dimanjakan tanpa ada perbedaan.
John LBF juga membuat heboh setelah ia mengaku pengangguran di 2009.
Namun selang beberapa tahun saja ia berhasil menjadi pebisnis dengan membangun 6 perusahaan.
Tim Liputan CNN Indonesia.